Tama selesaikan bicaranya dulu. Terima kasih, Bu Laras.
Bukan begitu, Pak Haris.
Bukan Fadil tidak berani untuk datang ke sini.
Tapi saya yang menghalangi dia, Pak.
Karena menurut saya kalau ada dua pihak sedang bersiteru,
Mereka itu butuh mediator.
Untuk menjaga situasi tetap kondusif, Pak.
Kalau Fadil datang sendiri ke sini.
Saya takut Kamila tidak mau menemuinya.
Apalagi diajak bicara.
Yang ada nanti malah persoalan ini menjadi tambah runyam, Pak.
Terus tujuan Pak Tama ke sini mau bicara apa?
Papa dan Mama tahu sekali perasaan kamu.
Perasaan kamu masih sakit melihat kenyataan kemarin.
Tapi Papa harap masih ada.
Masih ada maaf di hati kamu untuk Fadil, Mila.
Walaupun Papa juga tahu.
Kalau Papa tidak bisa memaksa.
Semua keputusan ada di tangan kamu, Mila.
Satu hal yang Kamila harus tahu.
Fadil itu sudah benar-benar menyesal.
Dan Mama jamin.
Mama jamin pasti Fadil berubah, Mila.
Dia akan menjadi suami yang baik untuk kamu.
Ayah yang baik untuk Kava.
Dan juga untuk calon bayi yang akan kamu lahirkan, sayang.
Dia berjanji dia tidak akan mengulangi.
Mengulangi kesalahannya lagi.
Jadi kamu masih bersediakan?
Melanjutkan rumah tangga kamu bersama Fadil.
Kenapa jam segini dia belum pulang juga ya?
Kalau kayak gini caranya aku nggak akan tenang.
Papa ada di mana, Pa?
Papa sama mama lagi jalan pulang, Fadil.
Ya pulang ke rumah papa lah.
Terus Kamila gimana, Pak?
Papa udah ketemu sama Kamila?
Pa, jangan diem aja, Pa.
Apa Kamila udah maafkan Fadil?
Kamila tetap mau berpisah dengan Fadil, Pa.
Pa, jawab, Pa.
Gimana dengan Kamila, Pa?
Memangnya Kamila belum sampai rumah?
Udah, kamu tanya aja langsung semuanya sama Kamila, ya.
Ya udah, assalamualaikum Fadil.
Aku masih nggak yakin dengan keputusan ini, Ras.
Bukannya memperbaiki masalah.
Justru menambah penderitaan Kamila.
Aku nggak mau semua ini terjadi, Ras.
Apa pun itu kita harus mendukungnya.
Apalagi sekarang ini Kamila sedang mengandung anaknya Fadil.
Kamila nggak akan sanggup meninggalkan Fadil.
Aku yakin omongan Kamila kemarin itu hanya luapan emosi sesaat.
Jujur ya, Riz, kalau memang jalan seperti ini yang harus mereka ambil, aku setuju.
Ibu setuju dengan istri kamu, Riz.
Walaupun kita begitu khawatir tentang Kamila, tapi bukan berarti kita berhak mencampuri urusan rumah tangga mereka.
Kita ini cuma orang-orang tua yang mengawasi dari jauh saja.
Dan nantinya keputusan apa pun yang akan diambil oleh Kamila dan Fadil, kita awasi saja dari jauh.
Tapi Bu, kalau kejadian kemarin itu terulang lagi, bagaimana, Bu?
Bagaimana kalau Fadil justru lebih menyakiti Kamila?
Oh, ibu nggak akan tinggal diam.
Karena ibu nggak suka ada orang yang menyakiti cucu ibu.
Kamila. Tidak terkecuali Fadil suaminya.
Aku juga, Riz. Jadi kamu tenang aja ya.
Selamat datang, Mila. Selamat datang kembali ke rumah.
Dan kamu juga membawa Kava.
Oh iya, ayo masuk Mila. Aku mau tunjukin kamu sesuatu.
Iya Mila, aku siapin ini semua buat kamu.
Ada sop buah, ada sup kacang hijau dan.
Katanya kelapa hijau ini adalah antioksidan yang sangat bagus, Mila.
Jadi sangat berguna untuk kehamilan kamu.
Jadi kalau kamu minum, insya Allah bayi dalam kandungan kamu akan semakin sehat, Mila.
Dan bubur kacang hijau ini juga bagus untuk anak dalam kandungan kamu.
Jadi ketika anak kamu lahir nanti, rambutnya juga akan bagus, Mila.
Ya udah kalau gitu kamu cobain sekarang ya. Ayo.
Tapi sebelum makan, boleh Kamila menyampaikan sesuatu sama Kak Fadil?
Iya Mila, apa yang mau kamu sampaikan?
Kak Fadil, sebenarnya tujuan Kamila pulang ke sini bukan karena Kamila ingin menyelesaikan masalah kita yang pernah tertunda.
Tapi karena Kamila ingin memberikan kesempatan untuk rumah tangga kita, Kak.
Karena Kamila pikir.
Nggak ada salahnya kita mencoba untuk memperbaiki rumah tangga ini.
Terima kasih, Mila. Terima kasih.
Tapi Kamila memberi batas waktu sampai anak ini lahir, Kak.
Kamila ingin tahu apakah rumah tangga kita bisa diperbaiki atau tidak.
Kalau memang ternyata setelah anak kita lahir, tapi kita tidak bisa mengembalikan cinta kita.
Dan tidak bisa memperbaiki rumah tangga kita.
Dengan terpaksa, Kak Fadil harus siap untuk melepaskan Kamila.